Itu mereka kenapa ya, Ren?
Jujur gitu bilang kagak mau dijodohin. Samat sih. Itu dia, saya udah bilang. Kalau saya itu
Punya calon sendiri, Mir. Udah punya calon? Emang beneran udah punya calon? Belum. Makanya saya bilang saya udah.
Punya pacar namanya Mirna. Lagian ngapain sih pakai nyebut-nyebut nama saya segala?
Repot aja ribet. Habisnya saya udah kepepet, Mir. Gak ada jawaban lain. Saya minta maaf ya, Mir.
Saya pikir nih, setelah saya menyebut nama Mirna sebagai pacar saya.
Ibu saya bakal batalin perjodohan itu. Ternyata.
Mirna tolongin saya, bantuin saya untuk pura-pura nih jadi pacar saya.
Masukan dari saya. Mungkin dari rekan-rekan sekalian ada input sehubung dengan pembicaraan saya tadi.
Bu. Ya? Perusahaan El Nino butuh waktu untuk mempersiapkan konsepnya, Bu.
Dan prosesnya itu membutuhkan beberapa hari.
Gak masalah, Pak Bobi.
Ya, karena mereka juga pastinya butuh waktu untuk memikirkan langkah-langkah selanjutnya yang akan mereka ambil.
Ya, kita beri saja dulu mereka waktu.
Tapi kita juga harus ingat, kita di sini sistemnya kerja cepat.
Sekian meeting kita hari ini.
Kepada rekan-rekan yang lain, silahkan kembali ke meja masing-masing.
Tapi khusus untuk Pak Bobi dan Nina, saya harap jangan meninggalkan ruangan meeting dulu karena saya perlu bicara.
Baik, Pak Bobi.
Seperti yang Pak Bobby sarankan, Elsa akan tetap ada dalam tim untuk mengakuisisi perusahaan El Nino.
Tapi saya minta dan saya harap Pak Bobby tolong ya, jangan memperlakukan Elsa itu seperti saudara saya atau keluarga saya.
Tolong Pak Bobby memperlakukan Bu Elsa seperti karyawan Pak Bobby yang lainnya, bawahan Pak Bobby yang lainnya.
Karena saya nggak mau Elsa nantinya akan tidak profesional bekerjanya.
Apa hanya saya saja yang membimbing Bu Elsa?
Ada apa, Pak? Bapak Bobi keberatan?
Ibu kan tahu, kalau saya membimbing tim saya agak keras terhadap mereka, Bu.
Justru itu bagus, Pak.
Karena memang saya menginginkan Ibu Elsa itu dilatih langsung oleh Pak Bobby agar menjadi seorang yang profesional.
Agar dia lebih baik untuk ke depannya.
Kalau memang Bu Jessica menyerahkan sepenuhnya kepada saya akan membimbing Bu Elsa.
Sebab kalau saya lihat, Bu Elsa itu punya potensi yang bagus.
Dan dia banyak bertanya tentang akuisisi perusahaan.
Aku akan membuat kamu semakin baik di sini.
Bos, kita dipepet mobil itu, Bos. Yang di belakang.
Berani sekali dia.
Jangan-jangan itu mobilnya Aldebaran Alfahri.
Lepasin! Diam! Ah, diam!
Turunin saya dari sini.
Itu mereka kenapa ya, Ren?
Itu dia, Pak.
Saya juga nggak tahu, Pak.
Pelan-pelan ya, pelan-pelan.
Udah, gak usah terlalu deket.
Mereka zigzag soalnya. Bahaya kalau kamu sampai nabrak nanti.
Ya, baik, Pak.
Agak ke kanan, kamu salip.
Terus kamu hadang dari depan.
Yang tadi nggak usah dikejar, kita fokus yang depan aja, Ren.
Lagian kalau kita kehilangan jejak ke depan.
Udah saya sempat fotoin tadi.
Ini saya masih penasaran ya.
Saya pengen tahu informasi secara jelas.
Ini benar secara murni Ricky.
Yang merencanakan ini semua.
atau ada yang mencari
Atau ada orang lain di belakang Ricky yang mempengaruhi dia.
Itu yang saya pengen tahu.
Mungkin untuk soal itu saya akan coba tanyakan ke Pak Angga ya, Pak.
Lo dari tadi kagak bisa diam.
Lu mau selamat kagak?
Kalau kagak, gua habisin lu sekarang juga.
Nggak diangkat sama Al.
Apa jangan-jangan Elsa udah ketangkep sama gerombolannya Ricky ya, Pak?
Aku lapor polisi aja dulu ya.
Ya aku ikut dong.
Udah, kamu di sini aja temenin Andin.
Handphone nyala terus ya.
Kalau ada apa-apa telepon aku.
Udah, tenang, tenang.
Aku lapor polisi dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kali ini gue setuju sama lu dah.
Berarti bukan gua doang yang ngerasa.
Kalau Mirna sama Pak Rija itu ada yang aneh.
Aneh gimana sih orang Mbak Mirna juga tadi Kiki lihat normal-normal aja kok.
Aduh, aduh, aduh, ayang Kiki.
Ayang Kiki jangan memandang Uya begitu.